Nah, ini masalahnya kemarin bahkan ya Jakarta ini sampai masuk ke New York Times.
Dunia melihat, membaca bahwa Jakarta bukan kota yang ramah pada pejalan kaki.
Nah, ini agak-agak malu ya kalau kita disorot seperti
Betul, dikatakan ya bahwa katanya kita males jalan kaki gitu.
Padahal sebenarnya mungkin aja karena trotoarnya juga tidak nyaman begitu untuk dipakai berjalan.
Lalu kemudian bulan tertib trotoar membuat trotoar Jakarta menjadi sorotan media.
Tadi yang seperti sudah saya katakan, bahkan juga yaitu harian New York Times ini.
Mengangkatnya sebagai salah satu artikel mereka.
Betul, dan New York Times ini adalah salah satu media yang paling berpengaruh juga ya di Amerika.
Dalam harian itu disebut bahwa warga Jakarta malas berjalan kaki.
Alasannya, apalagi kalau bukan trotoar yang tidak memadai.
The New York Times melansir sebuah artikel berita tentang ibu kota Indonesia, Jakarta.
Sayangnya bukan kabar baik yang diberitakan.
Melainkan tentang betapa buruknya kondisi pedestrian.
Sidewalk atau trotoar di ibu kota negara dengan penduduk terbesar keempat di dunia ini.
Ya, dalam artikel yang berjudul Jakarta Where Nobody Wants to Walk ini,
The New York Times menyoroti alasan kenapa warga Jakarta malas untuk berjalan kaki.
Dilansir dari artikel tersebut, Indonesia menempati posisi terendah dari 46 negara terpadat di dunia.
Dalam hal jumlah langkah kaki yang ditempuh warganya.
Jumlah langkah kaki rata-rata warga Jakarta.
Hanya sebanyak 3.513 langkah per hari.
Sedangkan Hong Kong berada di posisi pertama dengan 6.880 langkah.
Disusul dengan Tiongkok sebanyak 6.189 langkah per hari.
Bukan tanpa sebab.
Masih menurut The New York Times, warga ibu kota malas berjalan kaki karena infrastruktur yang kurang ramah bagi pejalan kaki.
Sebagai contoh, trotoar yang tidak rata, berlubang, sempit, digunakan sepeda motor.
Lahan parkir hingga tempat jualan kaki lima.
Dari salah satu kawasan perkantoran di Jalan Sudirman ini, saya akan mencoba untuk jalan kaki ke arah Stasiun Sudirman.
Yang jaraknya kalau dilihat di peta hanya kurang dari 1 km atau sekitar 600 meter saja.
Dan kita akan melihat bagaimana kondisi jalan di sepanjang Jalan Sudirman ini.
Jalan Sudirman sebagai jalan protokol di ibu kota pun tak luput dari problematika pedestrian.
Di antaranya pedagang kaki lima, trotoar yang tidak rata, dan tentu saja masalah keamanan.
Dan polusi udara.
Kenal dulu, saya Hani.
Dengan Mbak siapa?
Ini kan aku lihat nih pakai tas taruh di depan.
Kenapa tasnya taruh di depan?
Soalnya biar nggak rawan copet ya.
Kalau menurut Mbak nih jalan di Jakarta itu apa yang harus dipersiapkan?
Pertama pakai masker.
Soalnya debu di mana-mana nih kayak gini.
Terus hati-hati juga waspada.
Apalagi kan kalau di sini kita nggak kenal ya, orangnya banyak dari mana-mana.
Jadi tas biasanya paling taruh depan.
Nah, sebagai perempuan nih, merasa aman nggak sih jalan kaki di jalanan Jakarta?
Kalau menurut saya sih kurang aman ya.
Soalnya masih rada-rada ada kejahatan gitu.
Hati-hati di jalan.
Selama bulan tertib trotoar, pemerintah DKI Jakarta menargetkan penertiban 155 titik trotoar.
Dengan fokus mengembalikan fungsi trotoar untuk memenuhi hak pedestrian.
Hingga predikat warga yang malas berjalan kaki tidak lagi melekat pada.
Magar Fatani, Jakarta.